Goreng kambing. Meskipun makanan ini tidak disarankan bagi mereka yang mengidap jantung dan darah tinggi,
Nasi goreng di Jalan Raya Ciledug, Jakarta Selatan. Hampir setiap hari, kedai nasi goreng yang berdiri sejak 1991 itu ramai pembeli.
Sebagian besar memburu nasi goreng. Nasi goreng apa, Bang? Nasi goreng kambing pete. Ya, kedai ini sebenarnya juga menjual berbagai jenis nasi goreng lainnya.
Namun, nasi goreng kambing pete tetap jadi favorit pengunjung.
Ya kalau dari rating mungkin 9 dari 10 lah Mbak.
Penggunaan minyak yang tidak berlebihan membuat rasa nasi goreng menjadi lebih kering dibandingkan nasi goreng biasa.
Racikan bumbu dengan penggunaan kecap yang tidak berlebihan juga jadi kunci.
Mengapa makanan di kedai ini begitu digemari.
Dari Jakarta, kita terbang ke kota Palembang, Sumatera Selatan.
Nah, berbeda dengan nasi goreng di Jakarta yang warnanya agak kecoklatan.
Di Palembang, nasi gorengnya berwarna merah.
Hal itu karena penggunaan saus tomat yang cukup banyak.
Salah satu nasi goreng merah yang cukup terkenal di Palembang berada di Lorong Pedoman, Kelurahan 15 Ilir.
Begitu banyaknya pembeli hingga setiap harinya.
Kedai ini bisa menghabiskan sekitar 20 hingga 30 kg beras untuk dibuat nasi goreng.
Jelas bukan sekadar saus tomat saja yang membuat makanan ini menjadi begitu digemari.
Resepnya apa sih, Mang?
Itu ada bumbu rahasianya.
Menurut Zakaria Ansori alias Mang Ujuk ini,
Nasi goreng merah buatannya merupakan pelopor nasi goreng merah di Palembang.
Dan tak hanya warna merahnya saja yang menggugah selera.
Makanan ini juga punya ciri khas lain.
Terus ada tempe, ada terinya juga. Terus sambal juga enak.
Nasi goreng merah Palembang memang enak.
Tapi kita coba dulu nasi goreng di Pontianak.
Paling tidak ada tiga kedai nasi goreng di Pontianak yang terkenal.
Yaitu nasi goreng Fatimah, nasi goreng Iin, dan nasi goreng Abu.
Semua nama kedai itu sesuai dengan nama pemiliknya.
Dan ketiganya juga hanya membuat satu menu saja, yaitu nasi goreng.
Uniknya ketiga kedai itu juga menawarkan jenis nasi goreng yang sama.
Yaitu nasi goreng dengan ayam suwir dan telur mata sapi.
Meski demikian, rasa nasi gorengnya diklaim berbeda.
Dan para pelanggan sepertinya menikmati perbedaan rasa setiap kedai nasi goreng itu.
Hal itu dibuktikan dengan banyaknya pembeli yang meramaikan kedai.
Bahkan rata-rata kedai ini mampu menghabiskan 100 kg beras.
Untuk membuat nasi goreng setiap harinya.
Jadi, nasi goreng Indonesia itu tidak cuma satu macam kan?